Kamu punya bakat bisnis. Kenapa nggak bisnis sendiri aja?
Kalau kamu butuh modal, kamu kan bisa minta bantuan Sylvia.
Kang Ujang lupa.
Sebelum Kang Mus narik aku masuk ke manajemen bisnis kicimpring ini.
Aku kan bisnis sendiri.
Aku ke sini cuma ambil produk buat aku jual.
Tempat cucian motornya udah ditutup sama yang punya.
Saya nggak tahu harus kerja apa di Jakarta.
Terus akhirnya saya pulang ke sini.
Kemarin saya ketemu teman lama.
Bekas copet juga.
Bekas anak buah bos saeb juga.
Terus dia bilang.
Sementara saya belum punya kerjaan lain yang lebih bagus.
Mending jualan kopi keliling lagi aja.
Ya udah, akhirnya saya jualan kopi keliling lagi.
Kamu janjian sama teman lagi?
Mau cari kerja lagi?
Katanya ada lowongan buat jadi SPG.
Mau keliling, jualan.
Aku kan bisnis sendiri.
Aku ke sini cuma ambil produk buat aku jual.
Kalau seandainya kamu udah gak di sini lagi.
Gak bantuin Kang Mus lagi.
Kang Mus sudah gak mau kalau aku tetap di sini.
Tadi kan udah saya bilang.
Kang Mus butuh kamu.
Kamu sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Terus kenapa Kang Ujang nanya gitu?
Nanya kalau seandainya aku nggak di sini lagi.
Gak bantu Kang Mus lagi.
Aku suka kerja di sini.
Aku nyaman kerja sama Kang Ujang.
Tapi itu yang kedua.
Yang pertama, aku merasa senang kalau bisa memperbesar bisnis Kang Mus.
Karena Kang Mus ingin membesarkan bisnis ini.
Bukan untuk memperkaya diri sendiri.
Tapi untuk membangun masjid.
Mau ke sini atau mau ke mana?
Mau ke rumah kamu, tapi deg degan.
Enggak, cuma deg-degan.
Itu namanya takut.
Enggak, cuma deg degan aja.
Wahyu sudah sampai mana?
Masih di jalan.
Barusan Abah nanyain kamu.
Iya, aku denger.
Saya mau pergi dulu.
Aku nggak boleh tahu.
Kalau saya kasih tahu, nggak enak sama Cecep.
Nanti balik lagi nggak?
Kita ngobrol di luar.
Saya barusan bilang ada urusan pribadi.
Kang Ujang.
Tahu.

terima kasih sama sama
Masih deg-degan?

Teh atau air putih?
Enggak, itu aja.
Wahyu udah datang.
Buatin minum dulu, biar dia nggak grogi.
Ini juga udah pelan-pelan, Bunda.
Udah cantik, pinter lagi.
dah akan berhenti setosasek
Menurut kamu gimana?
Yang saya ceritain ke kamu waktu itu.
Saya ceritain ke Kang Mus juga.
Saya yang salah.
Saya nggak bisa menjaga perasaan dan kepercayaan dia.
Saya punya dua pilihan.
Saya jadi orang yang bersalah dan kalah.
Pergi meninggalkan dia.
Atau saya berjuang untuk mengembalikan perasaan dan kepercayaan dia.
Bukan demi saya atau dia.
Tapi demi anak-anak saya sama dia.
Kata Kang Mus.
Dia terlalu cantik.
Dia terlalu baik.
Jangan bikin dia menjadi orang yang akan dibenci istri saya.
Kang Mus nyuruh saya ninggalin Serena.
Kata Kang Mus.
Mungkin dia sekarang akan terluka.
Nanti juga lukanya bakal sembuh sendiri.
Ketika nanti dia.
Ketemu laki-laki lain yang lebih baik dari saya.
Kata Kang Mus.
Kang Mus butuh Serena.
Dia sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Tapi Kang Mus punya tanggung jawab yang lebih besar.
Membantu menyelamatkan saya.
Menyelamatkan rumah tangga saya.
Menyelamatkan keluarga saya.
Aku.
kata kang mus
Hangus.
Minta Serena keluar dari bisnis.

Atau saya yang keluar.
Var.
Keputusan kamu apa?
Begitu udah ada barangnya.